Badan Narkotika Nasional bersama Bea Cukai berhasil menangkap 4 kurir narkoba yang akan menyelundupkan sabu seberat 10 kg di kawasan Pelabuhan Muara Baru, Jakarta Utara.
Para pelaku hendak menyelundupkan sabu yang berasal dari Pulau Sumatera ke Surabaya melalui jalur laut.
Petugas gabungan BNN dan Bea Cukai berhasil menangkap 4 pelaku kurir narkoba yang tengah melakukan transaksi penyerahan sabu seberat 10 kg di Pelabuhan Muara Baru, Jakarta Utara.
Pada Jumat 1 Juni 2020.
Sebelumnya petugas BNN telah mengintai satu orang kurir berinisial AL yang membawa paket sabu dari Medan menuju Jakarta melalui jalur laut.
Dari pengintaian tersebut,
petugas berhasil menangkap empat kurir narkoba yang tengah melakukan transaksi penyerahan sabu seberat sepuluh kg di pelabuhan muara baru jakarta utara pada jumat satu juni dua ribu delapan belas
hasil menangkap tiga pelaku lainnya

Saat bertransaksi dengan AL.
Paket sabu tersebut disimpan pelaku di dalam kotak pengeras suara.
Sementara satu orang berinisial LB.
Yang merupakan pengendali jaringan tersebut saat ini masih buron.
Jadi para pelaku ini memasukkan metamfetamin yang dari luar.
Di luar negeri melalui Aceh yang dari jaringan itu.
Lalu melalui ini speaker ini dimasukkan di sini.
Dan kita sudah pantau dari wilayah Sumatera.
Dan menggunakan kapal, ya, kapal angkut ke Jakarta.
Ke pelabuhan di Muara Baru.
Yang berhasil kami lakukan penindakan ini selama libur panjang ini.
Sekitar 9,9.
Tetapi kalau diakumulasi selama 6 bulan ini.
Bea Cukai berhasil melakukan penindakan.
Dengan total sekitar 3,6 ton.
Sementara pelaku AL yang pernah bekerja sebagai anggota kepolisian.
Mengaku nekat menjadi kurir narkoba karena terbelit utang.
AL mengaku mendapat upah 30 juta rupiah untuk setiap kilogram sabu yang diantar.
2 tahun, 3 tahun. Terus uang ini mau kamu
Ke mana? Ada permasalahan utang utang. Ada utang. Berapa utangnya? 200. 200 juta. Berarti sekali bawa ini lunas, masih ada.
Atas perbuatannya.
Keempat pelaku akan dijerat dengan Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2019 tentang Narkotika dengan hukuman pidana mati.